Seorang pria bernama Sugianto ditemukan tewas di depan Ruko Royal Gading Square.
Jalan Pegangsaan 2, Kelapa Gading, Jakarta Utara, Kamis siang.
Korban bernama Sugianto adalah seorang pengusaha ekspedisi di bidang pelayaran.
Di dalam komplek ruko.
Petugas dari Polsek Kelapa Gading dan Polres Jakarta Utara yang tiba di lokasi.
Langsung melakukan olah tempat kejadian perkara dan memeriksa sejumlah saksi.
Seorang saksi mata mengatakan sempat mendengar suara tembakan saat akan istirahat makan siang.
Hingga menemukan korban yang sudah terkapar di lokasi.
Pihak keamanan Ruko Royal Gading Square juga mengaku sempat mengejar.
Dan meneriaki pelaku penembakan yang berhasil kabur dengan melompati pagar ruko.
Dan kabur menggunakan sepeda motor bersama rekan lainnya.
Ketua RT setempat mengaku korban Sugianto dikenal sebagai sosok yang rendah hati dan mudah bergaul.
Sugianto sudah cukup lama tinggal di lingkungan ini sebelum membeli unit ruko untuk tempat usahanya.
Berdasarkan keterangan saksi-saksi, polisi menduga ada dua pelaku yang terlibat dalam aksi ini.
Seorang pelaku melakukan penembakan dan seorang lainnya menunggu di sepeda motor sebelum keduanya melarikan diri.
Di tubuh korban juga ditemukan
seorang pelaku menemukan empat luka tembakan dari arah belakang
Di mana salah satunya mengenai kepala korban sebelum akhirnya korban tewas di tempat.
Polisi juga telah menemukan 4 selongsong peluru.
Seseorang dari belakang, kemudian melakukan penembakan sebanyak.
Diduga sebanyak 4 kali.
Hasil keterangan awal bahwa satu pelaku yang melakukan penembakan.
Tetapi ada satu lagi pelaku yang memang nunggu di luar dari ruko tersebut dengan menggunakan sepeda motor.
Saat ini korban sudah dibawa ke RS Polri Kramat Jati untuk menjalani visum.
Polisi masih mendalami motif penembakan terhadap pengusaha pelayaran ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.